Usai menghadiri pengukuhan anggota DPRD DKI Jakarta periode 2019.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mendorong agar DPRD DKI periode baru.
Dapat segera memilih wakil gubernur.
Sudah setahun lebih, kursi Wakil Gubernur DKI Jakarta tidak bertuan.
Semenjak ditinggal Sandiaga Uno yang maju sebagai cawapres pada pemilu 2019 lalu.
Padahal sudah ada dua nama yang digodok oleh pansus pemilihan wakil gubernur.
Yakni politikus PKS Ahmad Syaikhu dan Agung Yulianto.
Oleh karena itu, Anies mendorong agar DPRD DKI periode baru.
Dapat segera memilih wakil gubernur baru.
Pansus yang kemarin sudah ada, yang sudah berproses bisa disegerakan tuntasnya.
Sehingga nama bisa langsung disidangkan di dewan, sehingga kita bisa memiliki wakil.
Waktunya tentu tergantung dewan.
Karena yang memiliki kewenangan adalah dewan, sekarang sudah ada dewan yang baru.
Tentu lebih awal lebih baik.